Untuk mengetahui kondisi terbaru dari proses evakuasi para korban di Bukit Tamiai, Kerinci, Jambi, kita langsung tergabung bersama rekan kami.
Koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama langsung dari lokasi. Selamat siang, Dito. Dito.
Informasinya akan ada rencana Kapolri untuk berkunjung ke daerah Jambi. Kemudian bagaimana upaya dari evakuasi pada pagi ini?
Informasinya cuaca buruk masih melanda kawasan dari titik koordinat. Dito.
Ya, halo selamat siang. Memang apa yang disampaikan Heru memang kan juga beredar informasi di sini.
Lebih tepatnya tadi disampaikan oleh Kabid Humas Polda Jambi, yaitu Kombes Mulia Prianto.
Memang mengatakan bahwa hari ini Kapolri berencana untuk datang lebih tepatnya ke sini, yaitu di Poso Crisis Center yang ada di Jambi.
Nanti untuk memberikan pemaparan juga memantau proses evakuasi yang dilakukan terhadap rombongan Kapolda Jambi.
Yang kita ketahui masih berada di lokasi di mana helikopter yang ditumpanginya bersama 7 orang lainnya harus mendarat secara darurat.
Ada pun juga memang Kapolri sendiri diperkirakan akan tiba antara siang atau sore ini sekitar pukul 2 atau mungkin lebih lambat dari itu.
Nanti rencananya juga selain untuk memantau, juga memberi paparan juga nanti diharapkan nanti juga akan memberikan keterangan pers pada awak media yang telah menunggu di sini untuk memantau proses evakuasi yang telah dilakukan oleh tim SAR gabungan itu sendiri.
Nah, memang tadi terakhir kita mendapat informasi dari Kabid Humas Polda Jambi sendiri.
Mengatakan bahwa sampai saat ini masih belum dapat dilakukan evakuasi melalui udara menggunakan helikopter.
Yang telah dikerahkan untuk upaya tim untuk membantu tim SAR ini sendiri.
Hal itu dikarenakan masih faktor cuaca. Memang tadi pagi diinformasikan bahwa cuaca sempat baik, artinya cerah dan memang mendukung untuk dilakukan evakuasi.
Tapi memang selang beberapa jam kemudian kami mendapat informasi bahwa cuaca di sana kemudian memburuk dan berkabut.
Dan bahkan terakhir saya dapat info bahwa saat ini di sana, di lokasi tersebut, saat ini hujan deras.
Sehingga memang belum dimungkinkan untuk melakukan.
Evakuasi udara. Tapi memang strategi yang akan dilakukan oleh tim SAR gabungan tetap sama.
Mereka tetap akan mengupayakan semaksimal mungkin untuk dilakukan evakuasi dari udara menggunakan helikopter.
Nanti menggunakan Skyhook Wrench System yang terdapat pada sejumlah helikopter yang telah dikerahkan.
Nanti rencananya helikopter akan melakukan manuver hovering atau berdiam di satu tempat, di titik tempat, yaitu di altitude yang sama, tidak bergerak ke kiri kanan.

Bukit Tamia ini berapa jauh sehingga kalau diupayakan melalui evakuasi udara tidak bisa tembus dengan darat karena berbagai kondisi medan yang begitu berbahaya. Bagaimana sebenarnya upaya skema-skema yang disiapkan jika jalur udara masih sulit untuk ditempuh oleh para tim di sana, Dito? Ya, baik Herolf, memang perlu ketahui dari lokasi tempat saya berada ini, yaitu di Bandara Lama yang ada di Jambi, menuju ke titik atau lokasi di mana berada rombongan Kapolda Jambi itu sendiri, itu kalau misalnya menggunakan helikopter, maka hanya membutuhkan waktu sekitar 30 menit.
Tapi jika menggunakan jalur darat, maka bisa meningkat jauh lebih lama, bisa 7 sampai 10 jam.
Tergantung dari kondisi jalan itu sendiri.
Belum lagi apalagi harus menembus berjalan kaki di medan.
Mereka berada. Karena memang kita ketahui.
Bahwa untuk menempuh.
Titik di mana Kapolda Jambi berada.
Bersama rombongan itu sendiri, informasi.
Informasi yang saya peroleh.
Dari Arvan Kennedy, jurnalis Transmedia.
Itu membutuhkan waktu sekitar 2 hari 2 malam.
Berjalan kaki. Dan kita ketahui bahwa
Kecelakaan ini terjadi pada hari Minggu, tapi kemudian.
Kita mendapat kabar bahwa Kapolres Kerinci
Upaya SAR darat sendiri baru tiba.
Tadi pagi, sehingga memang membutuhkan.
Waktu cukup lama dan ini mereka berjalan.
Kaki, bukan tanpa membawa tandu.
Atau rombongan yang korban sehingga.
Bahwa para korban sendiri.
Menggunakan jalur darat itu akan waktu lebih lama.
Lagi dan hal itu dikhawatirkan nanti kondisi mereka.
Akan drop, mengingat bahwa mereka berada di
Hutan rimba tropis di mana hujan.
Cuaca dapat berubah seketika.
Kita ketahui tadi pagi cuaca.
Cerah, tapi kemudian beberapa jam kemudian hujan.
Deras dan hal itu memang lazim terjadi.
Itu memang sangat harus diperhatikan.
Selain itu juga medan di mana tempat.
Mereka berada juga ditutupi dengan kanopi.
Daun-daun atau pohon-pohon yang sangat lebat.
Sehingga tadi pagi pun juga telah diupayakan.
Atau melakukan persiapan untuk melakukan evakuasi.
Udara di mana sejumlah petugas.
Kami lihat di video sudah berusaha.
Untuk memapras atau memotong.
Dahang-dahang dan ranting-ranting.
Lainnya yang ada di sekitar lokasi mereka berada.
Sehingga untuk mempermudah proses.
Evakuasi melalui udara sendiri yang menggunakan.
Itu sendiri. Nah, memang Meriana.
Diketahui sangat sulit ditembus.
Beredar, sehingga memang sampai sejauh ini tetap.
Akan diupayakan evakuasi.
Udara, karena kita ketahui bahwa.
Tim SAR berpacu dengan waktu. Mereka
Berusaha mengevakuasi orang yang masih.
Hidup yang artinya harus diselamatkan, bukan.
Bukan maksud saya bukan evakuasi.
Jenazah ini berbeda sehingga memang.
Prioritas mereka itu waktu. Mereka harus
Sangat cepat, bekerja dengan sangat.
Keras supaya dapat memastikan bahwa.
Seluruh korban dapat pulang dengan selamat.
Dan begitu juga dengan tim SAR lainnya juga.
Begitu, Heranov. Ya, kalau tadi Anda katakan
Kondisi paling parah itu ya Kapolda Jambi.
Luka parah yang dialami.
Bagaimana untuk update hingga
Pukul 11 siang ini apakah
Kapolda ini sudah bisa berkomunikasi.
Dan sebenarnya apa?
Yang bisa diambil pada hari ini.
Dengan kedatangan Kapolri ke sana.
Kalaulah evakuasi masih.
Sulit untuk dilakukan berbagai helikopter.
Juga diterjunkan dari berbagai daerah.
Informasi terakhir yang kita ketahui.
Dari lapangan tadi disampaikan.
Dari Kabid Humas Polda Jambi.
Kombes Mulia Prianto.
Mengatakan bahwa memang seluruh rombongan.
Memang saat ini dalam berada.
Kondisi yang stabil. Mereka.
Bisa berkomunikasi dan mereka.
Juga sadar. Tapi memang hal ini
Tidak berarti mereka dalam kondisi yang baik.
Karena memang mereka membutuhkan pertolongan.
Segera, terutama Kapolda Jambi.
Itu sendiri yang kita ketahui mengalami.
Patah tangan. Nah, kita tidak tahu.
Sampai sejauh ini seberapa parah.
Patah tangan itu sendiri, karena memang patah tangan itu sendiri.
Patah tulang itu bisa menyebabkan infeksi.
Apabila memang terdapat luka yang merobek.
Ataupun juga dapat menyebabkan shock.
Apabila memang mengalami kesakit yang berlebihan.
Sehingga memang dalam hal ini tim dokter.
Sudah dikerahkan, ada tim kesehatan.
Sudah dikerahkan di lapangan itu juga menggunakan.
Helikopter dan memang saat ini sudah.
Penanganan sehingga sampai saat ini.
Kondisinya disebut masih stabil. Tapi
Kita harap pertolongan.
Dapat segera tiba kepada mereka.
Sehingga mereka dapat segera evakuasi, sehingga mereka.
Dapat mendapatkan penanganan medis yang mereka.
Benar-benar butuhkan usai helikopter.
Mereka tumbangi terpaksa harus.
Mendarat secara darurat. Adapun
Terkait dengan kedatangan dari Kapolri.
Sendiri memang saya sempat bicara dengan
Aparat memang hal ini akan memberikan semacam.
Motivasi bagi mereka untuk bekerja lebih keras.
Untuk membawa pulang.
Para korban yang telah jatuh di hutan rimba.
Itu sendiri supaya mereka dapat berkumpul.
Bersama keluarganya dan dengan kehadiran.
Kapolri sendiri nanti dapat diharapkan.
Memotivasi, menyemangati para pekerja.
Yang terus bekerja.
Tanpa lelah di sini untuk dapat.
Memulangkan mereka. Adapun juga dapat informasikan.
Bahwa keluarga atau istri dari
Kapolda Jambi sendiri saat ini berada di pos.
Menunggu di sana untuk mendapatkan update.
Atau informasi terbaru dengan secepat.
Dan berharap bahwa suaminya.
Kapolda Jambi dapat segera dievakuasi.
Melalui udara sehingga dapat segera.
Dibawa ke rumah sakit. Begitu, Heranov.
Baik, terima kasih. Kami tunggu update terbaru dari
Ada Arya Dita Utama langsung dari Jambi.